Embarkasi Solo mulai menerima ribuan paket air Zam-Zam yang dibawa pihak penerbangan dari Arab Saudi.
Paket air Zam-Zam akan datang secara bertahap untuk selanjutnya didistribusikan ke kabupaten kota asal jemaah haji.
Ribuan paket air Zam-Zam dari Arab Saudi sudah tiba di Asrama Haji Donohudan, Boyolali, Jawa Tengah.
Paket air Zam-Zam ini sengaja disediakan pemerintah untuk dibagikan ke tiap jemaah haji sebagai buah tangan dari Tanah Suci.
Nantinya tiap jemaah haji akan mendapatkan satu paket air zam-zam kemasan galon 5 liter sepulangnya dari Tanah Suci.